Sementara itu Persebaya Surabaya, tim promosi dari Liga 2, mengaku siap untuk berlaga di Liga 1, Liga sepak bola kasta tertinggi di Indonesia.
Meski merupakan tim promosi, Green Force menargetkan finish di papan atas.
Manajer Persebaya Khairul Basalamah menyatakan akan bekerja keras untuk mencapai target tersebut.
Apalagi setelah melihat hasil pertandingan pramusim, tim-tim lawan tidak mudah dikalahkan.
Dan saat ini Persebaya fokus menambah skuad asing setelah merekrut dua pemain yakni bek Otavio Dutra dan gelandang Robertinho Pugliara. Kita sedang berdealing dengan salah satu striker asing, dia harus bisa lolos dari.
Verifikasinya yang ditetapkan oleh PT LIB dan PSSI. Saya nggak hanya di satu striker, jadi ada dua yang kita dekatin. Jadi siapa yang cepat, siapa yang verifikasinya memenuhi, maka yang itu kita ambil karena sebentar lagi ditutup jendela ini.